Peri-perinya Karang Merlin.
Tiga setengah abad yang lalu, hiduplah seorang pria yang bekerja di sebuah peternakan di Skotlandia.
Pria itu disebut pria ora, yang berarti seseorang yang melakukan semua jenis pekerjaan aneh untuk tuannya.
Suatu malam, tuannya mengirim pria ora ke ujung tegalan untuk memilih semua gambut yang tumbuh di sana.
Karena ingin melakukan permintaan tuannya, pria ora itu melakukan apa yang diperintahkan dan dia bersiul saat bekerja.
Pada akhir pekerjaan, dia telah mengeluarkan banyak gambut.
Ketika tiba-tiba berdiri di depannya, dia melihat wanita terkecil yang pernah.
Apakah kau suka kalau kami menarik atap rumahmu musim gugur ini?
Apa? Kau siapa?
Jangan pedulikan siapa aku.
Taruh semua gambut kembali ke tempatmu menariknya. Sekarang.
Dan jangan ganggu kami lagi. Jangan, jangan, jangan.
Merasa takut, pria ora itu melakukan persis seperti yang diperintahkan kepadanya.
dan mengembalikan kembali ke tempat yang diperintahkan
Setiap gambut ke tempatnya semula.
Kemudian dia bergegas ketuanya kembali ke pertanian.
Tuan, Tuan, kita tidak boleh pernah pergi ke bagian tegalan itu lagi.
Ada peri di sana dan hari ini kita mendapat peringatan dari mereka.
Kita jangan menyentuh gambut itu lagi.
Hahaha, apa kau baik-baik saja?
Pria berpikiran seperti apa yang percaya pada peri?
Jangan kau berani.
Berikan alasan mengerikan untuk kemalasanmu.
Percayalah, Tuan, aku bertemu salah satu dari mereka di sana.
Sepertinya kau tertidur dan bermimpi.
Sekarang pergi dan selesaikan pekerjaanmu.
Kalau tidak, aku tidak punya pilihan selain memecatmu.
Jadi, pria ora itu tidak punya pilihan lain selain kembali ke tegalan dan mengeluarkan gambut lagi.
Dia gemetar ketika dia melakukan itu.
Takut peri kecil itu akan muncul dan menghukumnya.
Tetapi hal semacam itu tidak terjadi.
Berminggu-minggu, berbulan-bulan, dan satu tahun penuh berlalu.
Pria ora itu tidak menemukan hal yang tidak biasa atau tidak nyaman.
Mungkin Tuan benar.
Itu semua pasti hanya mimpi.
Betapa konyolnya aku sehingga tampak begitu panik kepadanya.
Akhirnya, itu adalah hari di musim gugur.
Hari yang sama ketika pria ora itu bertemu peri setahun yang lalu.
Dia baru saja menyelesaikan pekerjaannya untuk hari itu.
Bolehkah aku berangkat hari ini, Tuan?
Oh, tentu saja.
Aku harus mengatakan bahwa aku sangat senang dengan pekerjaanmu, temanku.
Jadi inilah hadiah kecil untukmu.
Ambil kaleng susu ini.
Mungkin istrimu bisa memasakkan puding hari ini.
Oh, terima kasih, Tuan.
Terima kasih banyak.
pria ora itu pulang
aku bisa menemukan suatu hari ini

pria ora itu pulang
Betapa senangnya istri dan putranya melihat susu tambahan.
Dia bersiul di jalan.
Tetapi segera dia mulai merasa lelah.
Selelah yang belum pernah dia rasakan sebelumnya.
Sungguh mengherankan bahwa dia belum sampai juga di rumahnya.
Pria ora itu merasa sangat mengantuk sehingga dia merasa tidak bisa mengambil satu langkah pun.
Dan dia berbaring di rumput, tertidur dengan lelap.
Dia dibangunkan oleh musik termanis yang pernah ia dengar.
seolah olah dia mulai melebaskan rindu dengan kuasa tajam
Pria ora.
Itu melihat banyak orang kecil.

Pria Ora merasakan kegembiraan di dalam inti dirinya dan dia tidak tahu berapa lama, seberapa banyak dia menari.
Seolah olah musik itu diputar tepat di dalam dirinya, menari melalui dirinya.
Sebentar lagi fajar akan tiba. Ayo cepat semuanya.
Semua peri itu menghilang di bawah bumi dan menyeret pria ora itu bersama mereka.
Di bawah, dia hanya duduk di sana melihat orang-orang kecil melakukan urusan mereka.
Melakukan hal-hal yang tampak aneh baginya.
Itu aneh, tetapi tidak sekalipun pemikiran untuk kembali ke rumah terjadi padanya.
Kemudian peri yang pertama kali dia temui datang kepadanya.
Kau sudah cukup lama di sini dan gambut yang kau tarik telah tumbuh lagi. Sekarang kau bisa kembali.
Baiklah, terima kasih.
Kalau kau memberitahu siapa pun apa yang kau lihat di sini, kau akan menerima hukuman yang tidak bisa kau bayangkan.
Untuk tidak memberitahu siapa pun apa pun yang kulihat di sini.
Dan tiba-tiba, pria ora itu mendapati dirinya berada di tempat ia tertidur.
Kaleng susu masih ada di sana. Dia mengambilnya dan bergegas pulang.
Gubuknya telah berubah. Seorang anak kecil sedang bermain di sana. Dia pergi menemui istrinya.
Istriku? Siapa itu?
Aku tidak bisa mengatakannya, tapi.
Tapi ke mana kau selama bertahun tahun ini?
Bertahun-tahun? Tuan memberiku sekaleng susu kemarin.
Kemarin, kami telah mencarimu selama 7 tahun.
Bagaimana kau bisa pergi begitu saja meninggalkan aku dan juga putra kita?
Putra kita? Dia adalah putra kita.
Tapi aku hanya pergi selama.
Jadi ini adalah hukuman mereka.
Ternyata satu malam di negeri mereka adalah 7 tahun di sini.
Pria Ora telah menerima hukumannya.
Begitu sering kita menerima kekuatan alam begitu saja.
Kita tidak tahu apakah pohon, bunga, dan rumput memiliki peri di dalamnya.
Tetapi kalau kita kejam terhadap alam, maka kita akan dihukum.
Hukuman yang akan kita tanggung atas diri kita sendiri.

hukuman yang akan kita tanggung atas diri kita sendiri
hukuman yang akan kita tanggung atas diri kita sendiri